Ini aku lagi dicegat sama anak-anak Black Cobra.
Di dekat taman hijau ya.
Yaudah Reva, aku ke sana sekarang ya.
Jalan berhenti.
Cari cewek baru aja.
Raya itu gak bisa tergantikan.
Dan kalau aja emang suatu saat nanti.
Dan Raya emang.
Harus jadi adik gue sendiri.
Kalau gue harus jadi jomblo seumur hidup.
Segitunya cinta Mondi sama Raya.
Padahal kayaknya Raya biasa aja kok.
Gue sama Raya aja.
Kayaknya cantikan gue deh.
Ternyata Mondi cinta mati ke gue.
Jangan bikin Oki sakit hati ya.
Jangan kecewain dia.
Kelihatan banget kalau dia tuh emang cinta mati sama lo.
Dan kalau lo kecewain dia.
Sama aja lo udah kecewain gue.
Segitu cintanya lo sama Raya, Mon.

Gak akan selamanya nyimpen cinta itu.
Lagi pula lo juga harus nerima kenyataan.
Kalau Raya bakalan jadi adik lo.
Pokoknya gue gak akan putus asa.
Gue akan tetap ngelakuin apa pun.
Supaya bisa ngedapetin cintanya Mondi.
Gak ada dalam kamus gue harus nyerah.
Untuk ngedapetin apa yang gue mau.
gak ada dalam kamus gue harus nyerah
Siapa yang

siapa ya yang nelfon boy tadi
kok gue kayak kenal
kok gue kayak kenal
Kenal ya suaranya.
Udah gitu, Boy tadi pas baca SMS.
Kayak gelisah banget.
Boy nutupin sesuatu ya dari

Tapi mungkin ini masalah pribadi dia kali.
Yang gak perlu gue ikut campur.
Pi, udah Pi, jalan terus ya, Pi.
Udah, Pi, jalan aja.
Langsung.
Sayang. Kalau papi
Lanjut.
Jalanin, mereka.
Ketabrak.
Turun. Pecahin nih. Turun.
Aduh, kenapa sih?
Habisnya ya, ini anak.
Emang harus dikasih pelajaran.
Kamu jangan keluar.
Biar Papi aja yang keluar.
Kalau papi keluar itu bahaya banget.
Kalau seandainya aku yang keluar, mereka nggak akan berani mukul aku, Pi.
Kan aku cewek.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Kalau gitu gini aja, Pi. Mendingan kita dua-duanya sama-sama nunggu di mobil aja.
Biar aku minta bantuan dari Boy sama anak anak klub aja.
Ini aku lagi dicegat sama anak-anak Black Cobra.
Ada Alex juga nih di deket Taman Hijau ya.
Yaudah Reva, aku ke sana sekarang ya.
Jalan berhenti.
Kal, gue minta tolong sama lo, Kal.
Reva sama papinya Reva sekarang dihadang sama anak Black Cobra dekat taman.
Yaudah, gue langsung ke sana, ya.
Thank you, Kal.
reva butuh bantuan ayo
Pengen banget rasanya gue hadapin Alex nih.
Gue sama Opi pasti jadi bulan-bulanan mereka.
Oke, gue kasih pilihan ke lu berdua.
Tarik laporan polisi.
Selesaikan masalah ini secara kekeluargaan.
Kalau enggak, kita terpaksa gunakan kekerasan.
Ini memang anak-anak udah mulai keterlaluan.
Yaudah, Reva, kamu diam di mobil ya.
bikin yang turun
bi bi bi jalan jalan bi
Jangan, jangan, Pi. Nggak usah, Pi.
Biar ini udah keterlaluan.
Kalian mau apa?
Ternyata turun juga.
Gue pikir dia pengecut.
Yang pengecut yang banyak kan?
Yang jantan satu lawan satu.
Seperti gue bilang, cabut tuntutan lo.
Mereka nggak punya niat untuk nyelakain orang.
Gue berani bersumpah demi mereka.
Ini.
Udah waktunya makan siang loh.
Masih belum lapar, Tante.
Nya, Neng Kinar.
Belum mau makan juga ya?
Biasanya kalau Neng Kinar.
Lagi ada di rumah teh.
Jam berapa teh pasti turun ke dapur.
Saya juga bingung.
Biasanya itu Kinar paling doyan makan.
Dia jadi gak doyan makan ya?
Apa dia ada masalah ya?
Ntar aku tanyain lagi ya.
Kamu masuk angin terus.
Kamu jadi kurus.
Nar, apa kamu ada masalah?
Jawab atuh, Kinar.
Kinar, kamu bisa cerita kok sama tante.
Cerita sambil makan juga gak apa-apa.
Ya namanya juga anak perempuan.
Suka ambekan, Ma.
Gak kayak anak kita, gak pernah ambek.
Kamu sabar aja.
Kalau ngambek gak mau makan. Eh Kinar, kita mau makan.
Yuk kita makan.
Tuh kan bener kan?
Kinan gak makan-makan jadi lemes gak bisa jawab.
Mana di Kinar? Kamu mau ke mana?
Kinar yang cantik, Kinar yang baik.
Kinar yang doyan makan.
Kinar, Kinar mau ke mana sih?
Kinar, bener deh, Kinar bisa kok cerita sama tante.
Tante mau dengerin kok curhatan.
Macan sebel deh ah.
Macan ikut juga nih.
Minta bantuan, mama harus.
Minta bantuan sama Boy.
Tunggu, Pa, Mama telepon dulu Boy.
Siapa lagi yang nelfon?
Jangan-jangan mamanya Adriana.
Gak diangkat lagi sama si Boy. Gak.
Udah, Mama tenang aja.
Mama kirim aja pesan ke Boy.
Mungkin dia lagi di jalan. Nanti dia kan bisa baca pesan mama.
Sekalian aja kirimin paket mo.
Terus kalau Kinarnya udah keburu kenapa-kenapa?
Papa tuh gimana sih, Pa?
Papa sih gak ngerti sih.
Mama itu seorang ibu.
Sangat khawatir kalau ada.
Keadaan seperti ini anaknya.
Papa sih bukan seorang ibu.
Kok jadi papa yang disalahin?
Kok jadi papa yang dimarahin?
Lah, sekarang di sini ada siapa lagi?
Coba ada siapa lagi?
Cuma ada papa. Ya jelas papa dong yang dimarahin.
Mau marahin siapa Mang Diman?
Gak ada di sini, Bira gak ada di sini, Sri juga gak ada di sini.
Gimana sih papa itu?
Ya harusnya papa dong.
Jangan ngambek cuy. Ya.